Tidak hanya menjadi alat transportasi semata, tapi kendaraan kini sudah bertransformasi menjadi bagian dari gaya hidup kita.
Perangkat dan beragam fitur canggih semakin banyak disematkan di dalam kendaraan khususnya mobil.
Koresponden kami Albi Pratama akan mengajak Anda mengeksplorasi fitur serba otomatis di salah satu mobil asal Eropa berikut ini.
Seiring perkembangan zaman, kendaraan tak hanya berguna bagi alat transportasi semata, tetapi juga menjadi bagian dari gaya hidup sejumlah penggunanya.
Wah, barang banyak banget nih. Saya coba ini deh.
Secara otomatis pakai sensor, saya bisa taruh barang-barang.
Maka tak heran jika beragam fitur teknologi pada kendaraan terus memiliki inovasi.
Salah satunya adalah pengoperasian perangkat secara otomatis pada kendaraan.
Kuncinya aja udah canggih.
Oke, kalau gitu kita jalan-jalan ya, Mas.
Hal pertama yang akan kita jamah adalah bagian interior mobil, baik untuk fitur hiburan maupun keamanan berkendara.
Mas Ismail, tadi seperti yang saya bilang kan, mobil Eropa sekarang udah banyak teknologi ataupun fitur-fitur yang memang bisa kita jalankan secara otomatis.
Nah, untuk di
Mobil seri terbaru ini sendiri, apa aja sih fitur ataupun teknologi yang bisa dieksplorasi oleh pengendara ataupun penumpang sekaligus di belakang?
Fitur utama sebenarnya untuk positioning dari produk ini adalah kenyamanan.
Wah, langsung kedengeran ya.
Jadi dia pakai gerakan tangannya udah cukup itu ya?
Hanya menggunakan gerakan tangan.
Sensornya ada di sekitar.
Spion tengah ini.
Nih, saya mau coba dulu bagaimana ngetes air gesturnya nih ya di sini ya.
Selain dengan air gesture, head unit bisa dioperasikan dengan sejumlah cara.
Di antaranya dengan menyentuh secara langsung layar head unit.
Penggunaan konsol tengah.
Dan juga tombol multiguna pada setir kemudi.
Nah, itu kan artinya banyak tuh.
Nggak merasa boros.
Tuh, mobil ini sendiri banyak sekali.
Untuk satu tempat tapi banyak akses.
Kira-kira gimana tuh? Akses.
Diberikan sebanyak-banyaknya dalam kondisi dan skenario apa pun.
Jika terlalu sibuk bisa fokus di multi button steering.
Yang ada di sini.
Jika lebih santai, pengemudi maupun co-driver bisa pakai air gesture terkontrol.
Ataupun jika lagi kondisi macet bisa juga memainkan iDrive controller.
Untuk urusan keamanan berkendara, mobil ini juga sudah dilengkapi park assist.
Yang mampu memarkirkan kendaraan secara otonom karena adanya sensor pada bagian bumper mobil.
Dia akan membaca.
Kita diharapkan stop.
Dan jika kita memilih yang sudah disarankan, yaitu ada di sebelah kiri.
Kita tinggal pasang sen sebelah ke kiri.
Sen ke kiri ya.
Ke kiri dan langsung dipencet saja.
Pencet ini aja ya.
Lepas setirnya, lepas juga kendali kita di rem dan gas.
Karena sisanya akan dilakukan oleh sistem park assist ini.
Jadi kalau misal bisa dilihat, ini mobil ini sedang melakukan parkir secara otonom.
Saya tidak menginjak pedal gas ataupun rem sama sekali.
Tidak memutar kemudi setir, dan ini semuanya bekerja secara otomatis.
Fitur ini sebenarnya bukanlah hal baru pada mobil Eropa.
Namun yang berbeda, pengoperasiannya mengharuskan pengendara untuk menekan tombol mode ini.
Sampai mobil benar-benar berhenti.
Tak hanya urusan fitur hiburan dan keamanan, perangkat otomatis juga ada di bagian luar mobil.
Seperti automatic rear spoiler atau sayap belakang.
Dan juga grill depan yang bisa terbuka atau tertutup sendiri untuk kepentingan aerodinamika.
Sayap belakang ini tak cuma menambah kesan sporty.
Tapi juga memiliki fungsi untuk bermanuver, akselerasi,
Dan membantu pengereman dengan bantuan angin saat deselerasi.
Mode ini akan aktif secara otomatis ketika berkendara di atas kecepatan 120 km per jam.
Melimpahnya fitur teknologi ini memang banyak memberi kemudahan.
Bagi keperluan mobilitas pengendaranya maupun si penumpang.
Namun, tetap saja pengecekan dan perawatan secara berkala tetap perlu dilakukan.
Guna menjaga fungsi dari fitur-fitur yang tersedia.
Salah-salah, kendaraan bisa saja mengalami malfungsi di kemudian hari.
Albi Pratama, Jakarta.